Kami pimpinan tidak ada satupun niat untuk menyingkirkan seseorang.
Ini bukan sekedar masalah pegawai KPK yang disingkirkan atau kehilangan pekerjaan.
Bukan hanya itu, tapi ini adalah ada suatu perbuatan dengan sewenang-wenang.
Tes wawasan kebangsaan menuai polemik dan juga sorotan.
Pegawai yang dinyatakan tidak lolos tes wawasan kebangsaan atau TWK melakukan perlawanan.
Tes itu dinilai akal-akalan untuk menyingkirkan mereka.
Bantahan sudah dilakukan oleh Ketua KPK Firly Bahuri.
Tapi bantahan itu.
Tampaknya tidak serta-merta menyelesaikan persoalan.
Bagaimana sebenarnya proses dan transparansi tes wawasan kebangsaan?
Benarkah ada upaya bersih-bersih KPK dari mereka yang dikenal kerap berseberangan dengan pimpinan?
Dalam special interview CNN Indonesia hari ini, saya akan langsung mengkonfirmasi dan juga mengelaborasi dengan Ketua KPK, Bapak Firli Bahuri.
Pak Firly, apa kabar Pak? Sehat-sehat?
Alhamdulillah kami sehat-sehat, semua insan KPK sehat.
Walaupun dalam kondisi kita masih bencana COVID-19, untuk itu kita harus disiplin protokol kesehatan.
Betul sekali Pak. Dan kita juga sudah melakukan swab dan puji Tuhan alhamdulillah hasilnya kita negatif dan juga sehat.
Sama-sama sehat.
Baik, Pak Firly, kita langsung memulai pembicaraan ini dari KPK yang kemudian menuai sorotan Pak belakangan ini.
Menjadi pemberitaan media-media nasional.
Salah satu penyebabnya adalah karena polemik tes wawasan kebangsaan. Dan di
Tengah sorotan itu kita tahu bahwa pada tanggal 1 Juni yang lalu ya Pak, pada bertepatan dengan hari lahir Pancasila.
Peringatan Hari Lahir Pancasila, Anda sudah melantik 1.271 pegawai KPK.
Adakah yang berbeda Pak Firly, KPK yang sekarang dengan status ASN dengan KPK yang sebelumnya?
Kondisi KPK tentu kita harus tetap pertahankan bagaimana KPK bisa bekerja secara transparan, akuntabel.
Profesional, proporsional, demi kepentingan umum, kepastian hukum, menjamin keadilan.
Dan satu hal yang tidak boleh kita tinggalkan adalah tetap dijunjung tinggi hak asasi manusia.
Dan kita tetap menjaga independensi, tidak terpengaruh dengan kekuasaan.
Baik itu legislatif, eksekutif maupun yudikatif.
Karena pada prinsipnya pelaksanaan tugas KPK adalah melakukan pemberantasan korupsi.
Supaya bisa berhasil guna dan berdaya guna.
Itu poin pertama.
Poin kedua, peralihan pegawai KPK menjadi ASN, sesungguhnya ini juga adalah dalam rangka menjamin integritas kebangsaan.
Menjamin netralitas pegawai KPK menjadi ASN dan juga dia tunduk tegak lurus kepada Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, NKRI, dan pemerintah.
Artinya di dalam setiap langkah, gerak, aksi, pikiran.
Dan apa yang dilakukan oleh insan KPK harus tunduk kepada Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, NKRI, dan pemerintah.
Dan yang lebih penting lagi adalah dia bekerja untuk mewujudkan Indonesia bebas dari korupsi.
Pak Firly, bagaimanapun kemudian ada yang meragukan bahwa ketika sudah berubah menjadi ASN, pegawai KPK.
Ini kan pertama kalinya ya Pak, sejak KPK berdiri ada perubahan status pegawai KPK menjadi ASN.
Ada yang meragukan bahwa.
Seperti yang tadi Bapak singgung soal independensi.
Bagaimana Anda menjamin bahwa independensi pegawai KPK tidak akan tergerus dengan status ASN?
Karena di samping kita sangat memegang teguh nilai-nilai.
Independensi, kebebasan untuk menentukan sikap dalam rangka pemberantasan korupsi.
Itu tidak boleh ada campur tangan orang lain.
Tidak boleh ada campur lain tangan daripada kekuatan apa pun.
Karena KPK prinsip melakukan.
Pemberantasan korupsi dengan cara pendidikan masyarakat, pencegahan, penindakan.
Tanpa pengaruh oleh kekuatan apa pun.
Itu yang pertama.
Yang kedua, dalam rangka menjamin bahwa pegawai KPK.
Insan KPK tetap tegak lurus kepada bangsa negara.
Karenanya tes wawasan kebangsaan yang digali setidak-tidaknya ada tiga.
Pertama, ingin dilihat sejauh mana integritas kebangsaan.
Dan sejauh mana kesetiaan kepada Pancasila, Undang Dasar 45, NKRI, dan pemerintah.
Itu yang pertama.
Yang kedua digali juga terkait dengan sejauh mana netralitas calon ASN.
Dari pegawai KPK.
Yang ketiga adalah pegawai KPK harus bebas dari organisasi terlarang apa pun bentuknya.
Baik yang dilarang oleh pemerintah maupun dilarang oleh putusan hukum dan perundang-undangan.
Adalah pengalihan pegawai KPK menjadi ASN, satu tujuannya tetap meningkatkan kualitas sumber.
Daya manusia KPK, dan yang lebih penting lagi adalah tetap menjaga netralitas pegawai.
KPK sebagai alat negara penegak hukum, dan yang paling penting lagi adalah perintah undang-undang.
Harus kita laksanakan.
Kita paham KPK adalah pelaksana undang-undang.
KPK adalah aparat penegak hukum.
jadi apa yang harus kita laksanakan
Oleh KPK pastilah harus berdasarkan undang-undang, peraturan, dan.
Tidak boleh lebih dari itu.
Nanti kita akan spesifik bahas soal TWK, Pak Firly.
Tapi sebelum ke sana, artinya Anda mau mengatakan bahwa dengan status ASN ini justru menjamin
Independensi dan juga netralitas KPK dibanding KPK yang dulu?
Ya. Karena.
Sebelum.

Ini kan dilakukan beberapa proses.
Kalimat pengalihan itu tidak hanya dilihat dari memindahkan orang.
Tapi itu adalah proses dari mulai perencanaan, pemindahan, pemutasian. Ada beberapa hal.
Syarat yang harus dipenuhi.
Karenanya proses ini adalah sesuai dengan ketentuan undang-undang.
Kita tidak boleh keluar dari ketentuan undang-undang.
Baik Pak Firly, bagaimanapun kemudian karena dengan alih status ini.
Ada mereka yang tidak lolos TWK, ada kemudian yang lolos.
Bahkan kabarnya ketika Anda melakukan pelantikan itu.
Ada sekitar 500 orang mungkin yang berdiri bersama dengan mereka yang tidak lolos.
Mungkin ada faksi, Pak, di sekarang di rekan-rekan pegawai KPK dengan yang lolos dan juga tidak lolos.
Ini bisa saja kemudian mempengaruhi psikologis mereka.
Bagaimana Anda berupaya untuk melihat soal itu atau berusaha memperbaiki situasi yang ada?
Kita harus memahami dan kami sangat memahami bagaimana perasaan setiap insan KPK.
Apakah masuk dalam kelompok memenuhi syarat untuk jadi ASN?
Apakah yang bersangkutan masuk kelompok tidak memenuhi syarat menjadi ASN?
Tentu itu kita sangat memahami.
Tetapi yang pasti adalah.
Seketika hasil tes.
Kebangsaan yang dilaksanakan oleh badan profesional.
Tanpa pengaruh dari KPK.
Yaitu BKN dan tim asesor.
Tentu mereka lah yang punya kewenangan.
Dan KPK tidak masuk dalam.
Baik itu pembuatan materi.
Kita menerima hasil dari BKN dan tim asesor.
Dan hasilnya adalah.

Orang tidak memenuhi syarat jadi ASN.
Jadi saya harus garis bawahi bahwa.

Yang mengikuti proses pengalihan dari pegawai KPK menjadi ASN.
Semuanya ikut syarat, kriteria, mekanisme, dan prosedur.
Hasilnya ada yang memenuhi syarat menjadi ASN 1.200.
Dan ada juga yang tidak memenuhi syarat menjadi ASN.
Sebanyak 75 pegawai.
Saya kira kita harus hormati hasil itu.
Anda artinya puas dengan nomenklatur KPK yang ada saat ini?
KPK selalu saja menjadi sorotan.
Apakah itu terkait dengan bagaimana anggaran.
Bagaimana sumber daya manusia.
Tetapi yang paling penting adalah.
Bagaimana kita bisa membangun human capital KPK.
Jadi sekalipun sekarang sudah beralih.
Dari pegawai KPK menjadi ASN.
Tetap kita harus mengutamakan.
Insan KPK, pegawai KPK yang independen.
Yang tentu juga tegak setia kepada Pancasila.
Dan melaksanakan semua ketentuan peraturan perundang-undangan.
Pak Firly, tes.
Wawasan kebangsaan.
Tampaknya ini yang menjadi sorotan yang luar biasa belakangan ini kan.
Ada Anda dituding ingin menyingkirkan mereka-mereka yang tidak.
Mungkin selama ini terkesan berhadapan hadapan dengan pimpinan KPK.
Atau kemudian Anda dituding menyelundupkan TWK ini.
Bagaimana Anda kemudian, meskipun Anda sudah bantah berkali-kali.
Tapi rasa rasanya Pak Firly masih banyak yang kemudian.
Bertanya-tanya soal itu.
Mungkin seperti apa tanggapan dan juga Anda menyikapi?
Bahwa Anda dikatakan ingin menyingkirkan pegawai KPK.
Tapi dijawab nanti Pak Firly.
Kita harus break.
Kami akan segera kembali sesaat lagi di special interview Ketua KPK, Firli Bahuri.
Tes wawasan kebangsaan itu bukan domainnya KPK.
KPK tidak punya kompetensi untuk melaksanakan tes wawasan kebangsaan.
Anda kembali bersama saya Reinhard Sirait, kita masih di special interview dengan Ketua KPK Pak Firli Bahuri.
Pak Ketua, kita sekarang kemudian membahas soal tes wawasan kebangsaan ini, Pak.
Yang sudah kita mention sejak awal ini menuai banyak sekali sorotan dan juga kritik mungkin dari sebagian pihak.
Anda disebut menyingkirkan.
Ingin menyingkirkan sejumlah pegawai KPK.
Yaitu orang-orang yang tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Anda sudah bantah sebetulnya.
Tapi rasanya masih banyak yang kemudian bertanya-tanya.
Dan juga mungkin tidak percaya terhadap Anda.
Terkait dengan tes wawasan kebangsaan.
Ini bukan hal baru dan bukan juga cara baru.
Untuk menyingkirkan seseorang ataupun kelompok.
Jauh sama sekali tidak.
Karena di dalam proses pengalihan pegawai menjadi ASN.
Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 5 tahun 2014 tentang ASN.
PP nomor 11 tahun 2017.
Secara rinci disebutkan di situ di pasal 26.
PP nomor 11 2017 disebutkan.
Bahwa untuk menjadi ASN.
Itu setidaknya ada 3 tes.
Tes pertama adalah tes intelektual umum.
Kedua adalah tes kompetensi pribadi.
Yang ketiga adalah tes wawasan kebangsaan.
Jadi sangat keliru, sangat berlebihan.
Kalau disebut tes wawasan kebangsaan.
Adalah untuk menyingkirkan orang.
Karena mustahil dilakukan oleh pimpinan KPK.
Atau struktur pejabat struktural KPK.
Atau bahkan BKN sekalipun.
Karena memang tidak ada kepentingan dan tidak mungkin.
Karena semuanya dilakukan sesuai undang-undang.
Tes wawasan kebangsaan disebutkan di situ.
Karena dari tiga jenis tes tadi,
Tes intelektual umum.
Pegawai KPK sudah laksanakan.
Kita punya banknya, punya bank datanya.
Tes kompetensi pribadi punya kita.
Ada datanya semua.
Sehingga dua tes pertama.
Tes intelektual umum dan tes kompetensi pribadi.
Itu tidak perlukan.
Yang belum adalah tes wawasan kebangsaan.
Dan ini kami dapat laporan dari Sekjen dan Kepala Biro SDM.
Yang memang sudah mengikuti dari awal.
Berkoordinasi dengan kementerian lembaga.
Baik itu Kementerian Pan RB.
Maupun dengan BKN.
Dan pelaksanaannya pun sesuai dengan syarat.
Kriteria, mekanisme, dan prosedur.
Jadi tidak ada ruang bagi orang untuk berniat menyingkirkan seseorang.
Kita pakai logika umum.
Bagaimana kita bisa membuat 75 orang.
Listnya supaya tidak lulus.
Pertanyaan kita sekarang.
Apakah pimpinan KPK juga membuat syarat?
Atau nama 1.274 orang yang lulus.
Karena 1.351 pegawai.
Itu mengikuti ukuran yang sama.
Kriteria yang sama.
Bahkan waktu pengerjaan pun sama.
Wawancaranya pun sama.
Jadi mustahil kita mampu membuat orang supaya tidak lulus.
Tidak mungkin itu.
Anda tidak terlibat dalam penyusunan pertanyaan?
Atau dalam pembuatan tes wawasan kebangsaan ini, Pak Firly?
Ya, sebagaimana kami sampaikan tadi.
Tes wawasan kebangsaan itu bukan.
bukan untuk mengubah
bukan untuk mengubah
KPK.
Tidak punya kompetensi untuk melaksanakan tes wawasan kebangsaan.
Siapa yang punya kompetensi?
Adalah BKN dan tim asesor.
Tidak ada satu orang pun pimpinan KPK.
Maupun pegawai KPK.
Yang melibatkan diri atau dilibatkan.
Dalam rangka penyusunan materi tes wawasan kebangsaan.
Sepenuhnya ada di BKN dan tim asesor.
Oke, tapi mengapa mustahil Pak Firly?
Bukankah kemudian tes wawasan kebangsaan ini
Memang diatur sendiri oleh peraturan KPK.
kalau saya tidak salah
Ya, peraturan KPK nomor 1 tahun 2021.
Ini adalah jabaran dari PP Peraturan Pemerintah.
PP 41 2020 juga merupakan jabaran.
atau turun dari undang undang nomor sembilan belas dua ribu sembilan
Di mana dalam undang-undang tersebut disebutkan.
Pegawai KPK adalah aparatur sipil negara.
Karenanya dia tunduk.
di dalam undang undang pp empat puluh satu dua ribu dua puluh
Tunduk pada peraturan perundang-undangan yang terkait dengan ASN.
Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014.
PP nomor berapa?
PP nomor 11 tahun 2017.
Tentang syarat, kode etik, dan lain-lain.
Terkait dengan ASN.
Tidak ada memaksakan kehendak.
Tetapi itu semuanya mengikuti peraturan.
Saya kira gitu, Mas Reinhardt.
Baik, Pak Firly, saya mencoba untuk
Masih mau mewakili suara yang kemudian mengkritik.
Tes wawasan kebangsaan ini ya Pak Fikri.
Ada juga logika yang mungkin logika di luar.
Bagaimana mungkin orang-orang yang selama ini dikenal.
punya rekam jejak kebangsaan
punya rekam jejak yang baik misalnya
Bahkan mendapat penghargaan dari presiden.
Justru orang orang ini yang tidak lolos.
Tes wawasan kebangsaan.
Apakah kemudian orang orang ini dalam tanda kutip.
Dipertanyakan berarti soal nasionalismenya.
Soal seberapa Pancasilais mereka.
Jikalau kita ingin melihat sejauh mana peran.
Tes wawasan kebangsaan terhadap lulus ataupun tidak lulus.
Memenuhi syarat atau tidak memenuhi syarat.
Ingat, memenuhi syarat untuk jadi ASN.
Tidak memenuhi syarat untuk ASN.
Tidak ada kaitan lain.
Dan seluruh alat, tools itu instrumen.
Mekanisme, tata cara, prosedurnya, syaratnya.
Dan kriterianya itu ditentukan oleh pihak lain, bukan KPK.
Jadi saya kira saya tidak ingin mengomentari pekerjaan.
Yang bukan pekerjaan KPK.
Karena tes wawasan kebangsaan itu diamankan undang-undang.
Dan dikerjakan oleh para pihak profesional dan kompetensi.
Memiliki kompeten yang memang.
Biasa melakukan tes wawasan kebangsaan.
Kita menerima hasilnya itu.
Saya kira tidak perlu juga kita harus mencurigai hasilnya.
Tetap yang pasti menurut penjelasan dari pihak pihak.
Yang menyelenggarakan tes wawasan kebangsaan.
Mereka sesungguhnya ingin membuka hasilnya.
Apabila itu ada perintah undang-undang.
Karena sampai hari ini.
Hasil tes wawasan kebangsaan itu.
Disebut dalam beberapa ketentuan.
Yang disampaikan oleh rekan-rekan BKN.
Maupun tim asesor itu adalah rahasia.
Jadi mengapa kemudian hasil itu tidak dibuka?
Karena yang tadi Anda katakan itu merujuk kepada undang-undang.
Karena saya ingat Pak Firly, beberapa waktu yang lalu.
Saya juga sempat mewawancarai Pak Novel Baswedan ya.
Satu di antara yang kemudian nyatakan tidak lolos.
Di situ justru ia menantang pimpinan KPK atau BKN.
Kenapa tidak dibuka saja agar tidak ada dusta di antara kita?
Kita sungguh memahami apa yang disampaikan.
Oleh rekan-rekan yang tidak memenuhi syarat.
Sampai hari ini KPK tidak pernah mengumumkan nama-nama yang tidak lulus.
Jadi mohon maaf, Bang Renat.
Jadi kalau tadi Bang Rehat ngomong seperti itu.
Itu bukan dari KPK.
Karena KPK sampai hari ini.
Sejak KPK membuka hasil.

Saat kita rilis tanggal 5 Mei 2000.
Ada empat keputusannya.
Satu adalah 1.274 pegawai yang dikatakan.
Memenuhi syarat untuk jadi ASN.
Diproses untuk mendapatkan NIP.
Dan proses untuk mendapatkan formasi jabatan di Kemenpan maupun PKN.
Poin kedua dikatakan tanggal 5 Mei.
Pegawai KPK dinyatakan tidak memenuhi syarat.
Karenanya KPK harus berkoordinasi dengan Kemenpan dan BKN.
Yang ketiga adalah.
KPK tidak akan pernah menyampaikan nama nama yang tidak memenuhi syarat.
Karena KPK sangat memegang teguh asas-asas tugas pokok KPK.
Satu di antaranya adalah menegak hormati hak asasi manusia.
Meskipun kemudian hasilnya bocor ke publik.
Tidak ada yang tidak bisa diketahui oleh orang.
Dan itu kita hargai karena era keterbukaan.
Tetapi tidak semua hal yang terbuka itu.
Karena ada yang termasuk dalam pengecualian.
Pak Firly juga menyampaikan bahwa.
Tes wawasan kebangsaan sebetulnya lazim.
Dalam mungkin alih status pegawai dan lain sebagainya.
Tapi yang kemudian dinilai tidak lazim, Pak.
Adalah pertanyaan-pertanyaan yang mungkin dianggap.
Nyeleneh atau pertanyaan yang
Tidak mungkin masuk ke dalam akal publik.
Pilih mana Al-Quran dengan Pancasila.
Atau siapkah untuk buka hijab dan lain sebagainya. Nah,
Bagaimana kemudian soal polemik
Pertanyaan-pertanyaan itu yang kemudian keluar dalam.
Tes wawasan kebangsaan.
Kita bahas di segmen berikutnya, Pak Firly.
Kita harus break.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Itu adalah alat yang digunakan.
Dan sesuai dengan ketentuan undang-undang. Lembaga KPK selalu diganggu oleh.
Kami pimpinan tidak ada satupun niat untuk menyingkirkan seseorang.
Ini bukan sekedar masalah pegawai KPK.
Yang disingkirkan atau kehilangan pekerjaan.
Bukan hanya itu.
Tapi ini adalah ada suatu perbuatan dengan sewenang-wenang.
Al-Quran atau Pancasila?
Atau jika Anda wanita, apakah Anda siap untuk membuka hijab?
Misalnya begitu Pak Firly. Itu pertanyaan-pertanyaan yang kemudian kita tahu.
Ada di dalam materi tes wawasan kebangsaan.
Atau bahkan bertanya hal yang sangat personal.
Misalnya jika Anda berpacaran, apakah Anda melakukan hubungan seksual?
Pertanyaan-pertanyaan itu Pak Firly.
Apa hubungannya dengan
Tes wawasan kebangsaan untuk pegawai KPK.
Sebelum saya merespon pertanyaan tadi.
Tentu saya harus garis bawahi dulu.
Bahwa materi tes.
Baik itu tertulis maupun wawancara.
Sepenuhnya ada di BKN dan tim asesor.
Tetapi mungkin saya harus sampaikan bahwa.
Proses pengalihan pegawai KPK menjadi ASN.
Sebagai seorang ASN.
Dia akan memainkan tiga peran.
Peran pertama dia adalah pelaksanaan kebijakan publik.
Jadi ASN melaksanakan kebijakan publik.
Yang kedua adalah ASN melaksanakan pelayanan publik.
Yang ketiga, peran ASN adalah sebagai perekat persatuan dan kesatuan bangsa.
Sehingga dengan modal tiga peran ASN tadi.
Bisa saja membuat para asesor memperkaya pertanyaan dan pernyataan.
Walaupun saya tidak ingin masuk dalam kalimat pertanyaan para asesor.
Karena bukan merupakan domain KPK.
Dari pertanyaan-pertanyaan tadi yang disebutkan.
Di situlah kemampuan para asesor ingin mengangkat.
Apakah yang bersangkutan memiliki.
Kepada Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, NKRI, dan pemerintah.
Yang kedua, dia juga ingin lihat.
Apakah calon ASN ini.
Akan mampu melaksanakan pelayanan publik.
Dan tunduk terhadap beberapa peraturan.
Bahkan segala peraturan perundang-undangan.
Selaku ASN tentu dia.
Tunduk kepada aturan yang dibuat oleh kelembagaan dan kementeriannya.
Ada perintah untuk menggunakan pakaian.
Sebagaimana ketentuan yang dibuat oleh kementerian lembaga.
Nah, di luar itu.
Tentu juga dia harus melaksanakan.
Pakaian yang diyakini oleh dia.
Sehingga di saat itulah.
Pegawai ASN memilih.
Dengan tetap mengutamakan kepentingan bangsa negara.
Peran ASN adalah sebagai perekat persatuan dan kesatuan.
Sebagai perekat dan alat pemersatu bangsa.
Saya kira itu.
Saya tidak ingin masuk dalam pertanyaan itu.
Karena itu bukan kapasitas saya untuk menjawab.
Tapi apakah lazim, Pak, pertanyaan itu?
Dalam sebuah tes wawasan kebangsaan.
Saya tidak bisa mengatakan tidak lazim.
Karena itu adalah bagaimana kriteria, ulangi.
Bagaimana kemampuan para asesor ingin menggali.
Apakah ini cocok memenuhi syarat untuk jadi ASN?
Atau tidak memenuhi syarat sebagai ASN.
Bahwa tidak hanya jawaban itu yang menentukan seseorang memenuhi syarat.
Dan lolos dari tes wawasan kebangsaan.
Tidak hanya satu kalimat itu.
Karena ada instrumen lain.
Sesuai dengan penjelasan paparan dari BKN dan tim asesor.
Tes wawasan kebangsaan itu ada tiga instrumen yang dipakai.
Pertama yang dikenal dengan Indeks Moderasi Bernegara, EMB.
Di dalam MB ada beberapa materi yang terdiri dari pernyataan-pernyataan.
Setiap pernyataan itu ditanyakan.
Atau pertanyaan ditanyakan kepada individu kita.
Yang ikut mengikuti tes.
Pilihannya ada lima.
Sikap kita bagaimana dengan pernyataan?
Apakah setuju? Sangat setuju.
Netral, tidak setuju atau sangat tidak setuju.
Jadi semua tergali dalam indeks moderasi bernegara.
Itu satu hal.
Hal kedua, instrumen di dalam tes wawasan kebangsaan.
Ini penjelasan BKN dan tim asesor.
Yang kedua adalah profiling.
Bagaimana lingkungan kita, lingkungan keluarga kita.
Aktivitas kita di dalam media sosial dan lain-lain.
Komunikasi dan lain-lain.
Yang ketiga adalah terkait wawancara.
Nah, indeks moderasi bernegara, profiling, dan wawancara.
Itu merupakan satu kesatuan.
Yang hasilnya adalah melihat apakah memenuhi syarat jadi ASN.
Atau tidak memenuhi syarat menjadi ASN.
Itu yang dijelaskan oleh BKN dan asesor kepada kita.
Kita maksud saya pimpinan KPK, bahkan Dewas pun hadir.
Di dalam.
Pertemuan menerima hasil TWK.
Terus tanggal 25 kita rapat di BKN.
Hadir 5 pimpinan KPK, Sekjen, Kepala Biro Hukum.
Kepala Biro SDM, Inspektorat, kementerian lembaga.
Ada Kemenpan, ada Kumham, ada BKN.
Ada LAN RI, ada Komisi Aparatur Sipil Negara.
Dan lengkap dengan para asesor.
Anda mau mengatakan bahwa KPK tidak sendiri dalam membuat atau mengkonsepkan TWK ini?
Iya, karena itu adalah alat yang digunakan dan sesuai dengan ketentuan undang-undang.
Tidak boleh kita di luar undang-undang.
KPK penegak hukum.
Jadi tidak boleh dan tidak akan pernah ada sesuatu yang dibuat tanpa ada landasan hukumnya.
Saya kira itu.
Pak Firly, Anda dilaporkan ke sejumlah lembaga, ke PGI, ke MUI, bahkan ke Komnas HAM.
Anda dinilai melanggar HAM, Pak Firly, dalam tes wawasan kebangsaan.
Ketika kemudian ada pemanggilan, Anda disebut tidak datang.
Memang ada juga belum datang sampai dengan saat ini.
Bagaimana Anda menjawab soal pelaporan pelaporan yang dilakukan terhadap Anda?
Kami sangat menghargai apa pun pendapat.
Kami juga sangat menghargai hak seseorang untuk membuat laporan, penyampaian laporan.
Di dalam era demokrasi dan negara kesatuan Indonesia berdasarkan hukum.
Maka tentu kita sangat menghargai apabila persoalan hukum di bawah penyelesaiannya ke koridor sebagaimana prosedur hukum.
Tidak menampilkan mau melapor ke mana pun.
Silakan saja dan KPK akan menjelaskan.
Kalau disampaikan dan dianggap bahwa pimpinan KPK.
Mangkir dari panggilan? Tentu tidak.
Karena kalau bilang mangkir, kita memberi penjelasan.
Ada surat dari Komnas HAM meminta kepada kita bahwa kita harus hadir.
KPK saja kalau memanggil orang itu jelas.
Siapa yang dipanggil? Dalam perkara apa? Uraian perkaranya apa?
Kapan dipanggilnya, di mana tempat pemeriksaannya.
Dokumen apa yang harus dibawa? Itu disiapkan.
Karena tidak boleh juga kita memanggil seseorang.
Tidak tahu kapasitas apa dan apa yang harus.
Karena sesungguhnya kepastian hukum adalah penegak hormatan terhadap hak asasi manusia.
Kita jawab, minta penjelasan.
Dikirim lagi surat, juga tidak ada penjelasan.
Tetapi kami sebagai aparat penegak hukum.
Lembaga KPK yang sangat profesional, pimpinan KPK harus sepakat, kita akan berikan penjelasan.
Kepada siapa? Ke Ombudsman RI.
Kita berikan penjelasan.
Kita utus salah satu pimpinan KPK, Sekjen dan Kepala Biro Hukum.
Termasuk kalau ada panggilan di Komnas HAM, kita akan hadirkan.
Tetapi tentu kita harus melihat apa yang ditanyakan.
Terkait dengan masalah apa?
Kalau dianggap pelanggaran, pelanggaran mana yang dilanggar?
Karena sesungguhnya kalau TWK ini dianggap melanggar HAM, apakah juga KPK melanggar?
Terhadap lulusnya 1.274 orang.
Jadi kita harus jelas.
Dan hari ini, kemarin kami rapat dengan seluruh pimpinan KPK.
Kami putuskan bahwa KPK akan hadir memberikan penjelasan kepada Komnas HAM.
Dan itu sudah kami laksanakan.
Saya kira itu.
Tapi yang hadir bukan Anda, Pak Firly?
Ingat bahwa pimpinan KPK itulah kolektif kolegial.
Saya hari ini hadir di sini bukan atas.
Tapi saya hadir sini atas nama KPK.
Pak Gufron datang kepada ombudsman.
Bukan atas nama Pak Gubron.
Tapi Pak Gubernur hadir di sana atas pimpinan KPK.
Saya harus garis bawahi.
Tidak ada produk hukum, kebijakan hukum yang dibuat oleh KPK diputuskan oleh satu pimpinan.
Tapi lima pimpinan melakukan sumbangsi peran dalam rangka pengambilan setiap keputusan.
Karena pimpinan KPK adalah kepemimpinan yang kolektif kolegial.
Salah betul kalau seandainya satu orang hadir itu tidak mewakili yang lain.
Dan kami selalu setiap kita akan hadir suatu kesempatan, kita rapat dulu lembah pimpinan.
Besok saya akan hadir di tempat ini.
Maka kita rumuskan apa yang harus kita sampaikan.
Dan di dalam kesempatan tersebut.
Pasti saya selalu memulai.
Bukan Firly, bukan Gufron, bukan Alex, bukan Lili Pintauli sendiri.
Tapi satu hadir pimpinan KPK merupakan mewakili lima pimpinan KPK.
Karena kita prinsipnya kolektif kolegial.
Saya kira itu.
Ada upaya komunikasi Pak dengan mereka-mereka yang sampai dengan hari ini dinyatakan
Memang tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Pak Firly, beberapa yang tidak lolos ini kan mungkin adalah juga orang yang Anda kenal ya Pak.
Atau mungkin anak buah Anda sebelumnya gitu kan.
Karena yang kemudian juga beberapa nama itu.
Mereka tampaknya begitu kecewa, Pak.
Begitu marah mencurigai Anda?
Sehingga kemudian melakukan banyak pelaporan ke sejumlah lembaga.
Ada upaya komunikasi Pak dengan mereka-mereka yang sampai dengan hari ini?
Dinyatakan memang tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Sejak awal kita selalu membahas persoalan persoalan KPK.
Dengan seluruh pimpinan dan pejabat struktural.
Sampai akhirnya kita putuskan dan itu adalah keputusan bersama.
Sama dengan halnya komunikasi dengan para individu pegawai KPK.
Sejak kami menerima hasil tes wawasan kebangsaan, walaupun belum kita buka.
itu kita terima tanggal dua puluh tujuh april dua ribu dua puluh
Tanggal 28 April, 5 pimpinan KPK ditambah dengan sekjen.
Ditambah dengan Biro Hukum, Biro SDM, kita rapat.
Walaupun kita belum tahu siapa yang akan lulus, siapa yang tidak lulus.
Tapi kita sudah bicarakan.
Yang lulus nanti prosesnya adalah ASN.
Maka kita harus meminta formasi ASN kepada Kemenpan.
Karena regulasi Menpan yang atur.
Selanjutnya KPK juga meminta surat penetapan tentang nomor induk pegawai ke BKN.
Berapa lama waktunya, kapan dikerjakannya, kapan pelantikan, semuanya proses.
Semuanya ada terjadwal. Jadi tidak ada yang dadakan, Mas.
Begitu juga dengan nasib yang 75.
Tidak memenuhi syarat. Itu pun kita pikirkan.
Dan kita sudah melakukan upaya-upaya bagaimana kita bisa memberikan kesempatan kepada rekan-rekan yang 75.
Karenanya tidak ada sampai hari ini kita menonaktifkan atau memberhentikan seseorang dari 75 itu.
Oke, meskipun mereka tidak lagi dibebas tugaskan dari tugas dan tanggung jawabnya.
Itu bukan definisi menonaktifkan itu Pak Firly?
Itu dilakukan berdasarkan hasil keputusan rapat tanggal 5 Mei.
Saya ingat betul.
Itu dihadiri oleh 5 pimpinan KPK, 5 dewas KPK, dan pejabat struktural KPK.
Baik eselon 1 maupun eselon 2.
Tentu di alam sekarang, karena KPK adalah punya risiko dalam pelaksanaan tugas.
Mengurangi risiko itu, setiap pegawai yang tidak memenuhi syarat, tugasnya tidak boleh terbengkalai.
Tidak boleh penegakan hukum dalam rangka pemberantasan korupsi ini terbelangkalai.
Sehingga disepakati dalam rapat, tugas-tugas mereka diserahkan kepada pimpinan atasnya.
Supaya bisa menjamin bahwa tugas-tugas tersebut tetap berjalan.
Supaya menjamin tidak terjadi kesalahan prosedur peraturan perundang-undangan.
pasal di dalam undang undang nomor sembilan ratus dua dua ribu sembilan belas
Di situ disebutkan, Mas.
Penyelidik adalah pegawai aparatur sipil negara.
Penyidik adalah pegawai aparatur sipil negara.
Nah, kalau yang tidak memenuhi syarat ini belum diangkat jadi ASN karena tidak memenuhi syarat.
Tentu tidak bisa melakukan penyelidikan. Tentu tidak bisa melaksanakan penyidikan.
Kalaupun melaksanakan berarti menabrak undang-undang.
Kalau menabrak undang berarti ada risiko hukum.
Tentu pimpinan KPK, Dewas KPK, dan segenap pejabat struktural mengambil kesepakatan.
Kalau begitu supaya kita bisa melakukan mitigasi risiko, kita serahkan kepada pimpinannya.
Menjamin kepastian hukum, menjamin keadilan, dan juga taat terhadap asas-asas.
Asas pemerintahan.
Asas umum pemerintahan yang baik.
Saya kira itu aja, Mas.
Tidak ada niat yang lain.
Kita harus menjamin bahwa prosedur tugas pokok KPK tetap berjalan dan tidak terganggu.
Dan hari ini masih berjalan.
Beberapa orang yang cukup bukti dan bukti permulaan cukup.
Bahkan lengkap dengan buktinya, kita lakukan upaya paksa penahanan.
Oke. Jadi Anda mau mengatakan bahwa
Dengan alih fungsi tersebut.
Dengan tidak lulusnya katakan ada 75 orang itu tidak mempengaruhi kerja kerja KPK?
Begini, 75 orang, banyak orang mengatakan 75 orang ini akan mengganggu aktivitas penegakan hukum di KPK.
Saya ingin sampaikan, 75 pegawai ini tersebar di beberapa kedeputian.
Pertama di sekjen, ada belasan orang.
Ada di Kementerian Pendidikan, ada juga puluhan orang.
Ada di Kementerian Pencegahan dan Monitoring, puluhan orang.
Di Kedutaan Informasi dan Data juga ada puluhan orang.
Ada di inspektorat juga ada.
Ada di Kedeputian Informasi dan Data, juga ada.
Artinya 75 orang ini tersebar di beberapa kedeputian dan sekretariat jenderal.
KPK itu.
Bekerja bukan orang per orang.
Satu orang berhenti, misalnya ini saya kasih tahu.
Pegawai KPK kan sesuai Undang Undang 30 tahun 2002.
Dan PP 63 2005 itu ada tiga.
Pertama, pegawai tetap.
Kedua, pegawai tidak tetap.
Dan ketiga adalah pegawai negeri yang dipekerjakan.
Pegawai negeri yang bekerja kan bisa pulang dia karena habis masa kerja.
Masa misalnya 4 tahun, 4 tahun, 2 tahun, habis.
Kan pulang kembali kepada kementerian asal.
Apakah pekerjaan berhenti? Kan tidak.
Itu membuktikan bahwa pekerjaan KPK tidak tergantung kepada individu orang per orang.
Karena kita sistemnya sudah berjalan dan kita bekerja sesuai dengan pekerjaan tim, bukan orang-orang.
Tapi ada satu pertanyaan lagi Pak yang ingin saya tanyakan.
Dan juga mungkin butuh dijelaskan oleh Anda sebagai Ketua KPK mengenai isu-isu yang beredar soal Taliban misalnya.
Atau soal ada tudingan yang tidak lolos ini adalah kemudian orang orang yang berpikiran radikal.
Karena ini kan yang kemudian akhirnya mereka rasakan bahwa dengan tidak lolos TWK seolah-olah saya ini adalah orang yang tidak Pancasilais.
Saya adalah orang yang radikal. Ini merugikan mereka sebetulnya, Pak.
KPK sangat memahami perasaan perasaan seperti itu.
Tetapi perlu dipahami juga.
Sesuai dengan tugas pokok KPK adalah asas-asasnya antara lain adalah penegak hormatan terhadap asas manusia.
Karena KPK bekerja menegak hormati HAM.
Makanya sampai hari ini KPK tidak pernah mengumumkan 75 pegawai KPK yang tidak memenuhi syarat menjadi ASN.
Yang kedua adalah.
Tidak pernah KPK juga menyampaikan.
Apakah tadi disebut?
Seseorang itu Taliban.
Atau radikal memang tidak.
Tetapi hasil tes wawasan kebangsaan itu.
Sebagaimana tidak saya sampai.
Yang saya sampaikan ada tiga hal yang digali.
Satu terkait integritas kebangsaan, setia kepada Pancasila.
Nah, kalau ada yang radikal, apakah dia setia kepada Pancasila atau tidak?
Asesor yang menentukan.
Kedua adalah integritas terkait dengan netralitas pegawai KPK.
Tunduk, tidak terpengaruh dengan kekuatan lain.
Kecuali tunduk kepada negara.
Yang ketiga adalah digali juga apakah kita terlibat dengan organisasi terlarang atau radikalisme.
Pegawai yang tidak memenuhi syarat tidak boleh diberikan labeling seperti tadi.
Karena mohon maaf, teori labeling mengatakan.
Seketika kita memberikan label kepada seseorang anak nakal.
Maka dia bisa jadi menjadi nakal beneran.
Tidak boleh terjadi itu.
Jadi tidak boleh ada dikembangkan.
Oh, saya tidak lulus karena saya dikap.
Saya nggak tahu istilah dari mana itu.
Dianggap sebagai Taliban.
Tapi yang tahu apakah ada tidaknya kelompok Taliban.
Ada atau tidaknya kelompok radikalisme.
Tentu yang melakukan asesor, assessment yang tahu.
Jadi saya ingin harus kembali.
Mereka tidak memenuhi syarat karena tidak memenuhi syarat untuk jadi ASN.
Jadi tidak boleh ada dikasih bumbu-bumbu atau simbol-simbol atau embel-embel yang lain.
Beberapa hari belakangan.
Pemberitaan mengenai Anda.
Ini misalnya di majalah gitu ya.
Anda digambarkan seperti seorang yang dikendalikan begitu.
Ada di KPK.
Ada ditaruh di situ untuk kemudian melemahkan KPK.
Setiap insan KPK yang ada di KPK.
Dia tunduk kepada seluruh ketentuan undang-undang.
Dia tidak boleh masuk dalam jebakan persepsi.
Apalagi itu asumsi atau halusinasi.
Tetapi orang boleh saja berhayal.
Oh, ini datang ke sini ditugaskan karena ada kekuasaan.
Ada yang lebih besar.
Insan KPK bukan orang titipan di KPK.
Karena dia ikut tes, ikut seleksi atas kemauannya sendiri.
Tidak ada itu. Saya kira itu.
Bagaimana kemudian agenda pemberantasan korupsi ke depan.
Apa yang menjadi fokus Anda?
Dan bagaimana dengan nasib perkara-perkara besar?
Karena ada kekhawatiran Pak bahwa dengan tes wawasan kebangsaan.
Tidak meloloskan 75 pegawai yang memegang sejumlah perkara besar.
Ini akan tidak berlanjut lagi pemberantasan korupsinya.
Bagaimana soal agenda itu ke depan?
Kita harus break, Pak Firly.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Terancam tidak akan berlanjut, Pak. Bansos.
Interview bersama dengan Ketua KPK Firly Bahuri. Sudah banyak tadi Pak Firly yang kita

Akan seperti apa Pak KPK yang
Anda nahkodai ini bersama dengan
Pimpinan yang lain ke depan dalam agenda.
Pemberantasan korupsi misalnya.
Melakukan strategi apa.
Untuk memberantas korupsi.
Karena kita tahu.
Ada penindakan, oh OTT.
Harus sampaikan OTT ini adalah.
Primadona rekan-rekan media.
Kapan gitu, siapa yang akan OTT?
Kalau kita ingin memberantas korupsi.
Tidak cukup dengan hanya OTT. Walaupun.
Itu adalah alat.
Operasi tangkap tangan itu adalah.
Salah satu alat untuk memberantas korupsi.
Tapi masih banyak alat.
Dan instrumen lain.
Kita ambil contoh. Satu.
Kita lakukan strategi dengan cara.
Apa yang dikerjakan oleh KPK dalam rangka
Pendidikan masyarakat.
Penyelenggara negara, partai politik.
Pelaku usaha, swasta.
Supaya mereka memahami.
Yaitu budaya anti korupsi.
To corruption. Bukan hanya kiasan.
Bukan hanya slogan.
Tapi betul-betul timbul dari.
Keinginan kelompok untuk tidak melakukan korupsi.
Itu yang pertama.
Jadi orang sadar.
Janganlah, tidak maulah jadi korupsi.
Dikasih uang, kembalikan. Tidak boleh.
Ini pelayanan publik, ini gratis.
Itu yang kita bangun.
Berapa banyak yang kita bangun?
Kalau itu sukses berhasil.
Maka tidak akan pernah orang melakukan korupsi.
Sebagai wartawan kami juga harus.
Mengkonfirmasi dan juga.
Menanyakan kepada Anda karena ada.
Kekhawatiran, Pak, bahwa perkara-perkara besar.
Big fish ya mungkin ya bahasanya.
Yang kemudian dipegang oleh
Orang-orang yang tidak lolos.
Wawasan kebangsaan itu.
Terancam tidak akan.
Berlanjut, Pak? Bansos misalnya.
Yang melibatkan partai-partai politik.
Atau sejumlah perkara-perkara yang lain.
Apakah Anda bisa menjamin itu akan tetap berlanjut, Pak Firly?
Bekerja secara profesional, bukan.
Tergantung kepada orang per orang.
KPK bekerja dengan sistem.
Tidak ada perkara.
Tidak ada suatu.
Perkara yang tidak tertangani.
Karena dia sudah punya sistem.
Kita bisa lihat perkara mana.
Yang belum selesai.
Perkara mana yang seharusnya.
Segera diselesaikan, tampil selesai.
Ada semua aktivitasnya.
Karena sistemnya terbangun.
Kita lihat dari fakta.
Penyelidikan, dari fakta penyidikan.
Itu setiap penyidik.
Bekerja sama dengan tim.
Dan semuanya membuat laporan.
Di gelar perkara.
Jadi walaupun deputinya ganti.
Tapi sistem itu tetap jalan.
Karenanya KPK punya fokus.
Ingin menyelesaikan seluruh perkara.
Yang menjadi tunggakan KPK.
Yang kedua adalah.
Kita pun tetap melakukan.

kita pun tetap melakukan pemertianan

kita pun tetap melakukan pemertianan
kita pun tetap melakukan pemertianan
kita harus melakukan
daerah daerah rawan korupsi
misalnya korupsi di bidang
tata bisnis dan tenaga
Korupsi di bidang sumber daya alam.
Korupsi di bidang.
Praktik praktik kegiatan politik.
Korupsi di bidang reformasi.
Birokrasi dan penegakan hukum.
Korupsi di bidang pelayanan publik.
Supaya tidak terjadi korupsi.
Menyangkut hak hak orang banyak.
Jadi Anda mau mengatakan.
Dengan tidak adanya orang-orang yang memegang perkara itu.
Itu tidak akan mengganggu kasus tersebut di KPK?
Semua perkara tetap berjalan dan ditangani.
Jadi apakah tadi disebut dengan perkara di bantuan sosial.
Perkara yang terkait dengan ekspor tadi benur.
KPK bekerja profesional berlandaskan bukti permulaan cukup.
Dan bukti yang cukup.
Serta kecukupan bukti.
Karena KPK pekerjaannya nanti diuji di pengadilan.
Dalam pasal 183 KUHAP disebutkan.
Hakim dapat memutus suatu perkara berdasarkan keyakinannya.
Dengan sekurang-kurangnya dua alat bukti.
Sehingga kalau sudah ada bukti.
Pasti itu akan diselesaikan oleh KPK.
Jadi orang boleh saja berganti.
Tapi pekerjaan pemberantasan korupsi tidak pernah berhenti.
Orang boleh saja pindah.
Tetapi pekerjaan pemberantasan korupsi tetap berjalan.
Dan tetap kita korbankan.
Kobarkan ke seluruh penjuru Indonesia.
Jadi kami pastikan, kami jamin.
Bahwa perkara-perkara yang belum selesai.
Berikan laporan kepada kami.
Sehingga kami akan selesaikan.
Jadi saya kira itu, Mas.
Ketua KPK menjamin perkara akan tetap berlanjut.
Apa pun yang terjadi.
Terima kasih banyak Pak Firly Bahuri.
Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia.
Sehat selalu, Pak.
Kita akan kawal bersama sebagai media.
Sebagai wartawan kita kawal seperti apa kemudian.
Dan tadi soal perkara-perkara yang Anda pasti dan Anda jamin.
Akan tetap berlanjut.
Sehat selalu Pak Firly Bahuri, Ketua KPK.
Demikian spesial interview saya.
Bersama dengan Ketua.
bersama dengan ketua kpk
Firly Bahuri.
Semoga bisa menjawab sejumlah pertanyaan publik.
Terhadap situasi dan juga polemik yang terjadi di tubuh KPK.
Saya Renhat Sirait pamit, terima kasih.